Kita mengalah karena Allah.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda di dalam salah satu hadisnya.
Orang terkuat di antara kamu sekalian adalah orang yang bisa menahan amarahnya.
Dan orang yang terbijak di antara kamu sekalian.
Adalah orang yang sanggup memberi maaf ketika ia mampu.
Sesungguhnya ampunan Allah itu sangat luas.
Tinggal tergantung kitanya.
Mau sungguh-sungguh bertobat atau hanya setengah-setengah?
Bahkan di dalam Al-Quranul Karim.
Di dalam surat An-Nisa ayat
Dan mohonlah ampun kepada Allah.
Sungguh Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang.
Luar biasa sekali.
Saya boleh bercerita sedikit tentang diri saya?
Saya sebelumnya minta maaf.
Sebelum saya duduk di sini,
Dulu saya pernah menjadi.
Dulu saya banyak dosa yang
Yang menurut saya.
Manusia yang lemah.
Saya dulu pernah berjudi.
Bahkan saya mengedarkannya. Dan
Seorang perempuan yang
Bukan murim saya.
Dan saya juga pernah menjadi seorang buronan.
Pada saat itu saya dikejar-kejar oleh polisi.
Dan pada akhirnya.
Saya terjun ke sungai.
Saya terbawa arus sungai.
Buktinya masih kesempatan.
Memberikan kesempatan untuk saya bertobat.
Yang besar yang pernah saya lakukan.
Tidak mungkin diampuni.
Itu menurut saya.
Tapi lain menurut Allah.
Mudah-mudahan cerita yang nyata ini.
Cermin.
hanyalah menurut saya
jadi saya juga berharap
Untuk khususnya.
Saya.
sudah didahulu yang dihakimi sangat

Amin.
Assalamualaikum. Insya Allah.
Yaudah kalau gitu saya pamit dulu ya.
Jadi itu ciri insan yang pertama.
Ciri insan yang kedua adalah mampu menahan amarah.
Artinya kita ada masalah dengan orang lain.
Kita tahu kita ada di pihak yang benar.
Tapi kita mengalah karena Allah.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda di dalam salah satu hadisnya.
Orang terkuat di antara kamu sekalian adalah orang yang bisa menahan amarahnya.
Dan orang yang terbijak di antara kamu sekalian adalah orang yang sanggup memberi maaf.
Ketika ia mampu.
Mau ke masjid dengerin Ustadz Rangga.
Mau ceramah.
Rangga yang ceramah.
Kalau Ustadz Rangga yang ceramah, oke bos.
Isinya juga enak.
Yaudah yuk, kita berangkat yuk. Yuk, ayo.
Selanjutnya saya akan membacakan sebuah hadis.
Yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah.
Bersabda di dalam hadisnya.
Ada 7 golongan orang yang akan
Dinaungi Allah di bawah naungannya.
Pada hari yang tidak ada naungan.
Kecuali naungannya yaitu.
Pemimpin yang adil.
Pemuda yang senantiasa beribadah kepada Allah.
Orang yang hatinya senantiasa terpaut dengan masjid.
Dan dua orang yang saling mencintai karena Allah.
Seorang lelaki yang diajak seorang perempuan cantik.
Dan berkehendak untuk berzina.
Tetapi dia berkata,
Aku takut kepada Allah.
Orang yang memberi sedekah tetapi merahasiakannya.
Seolah tangan kirinya tidak tahu.
Apa yang diperbuat oleh tangan kanannya.
Dan seorang yang mengingat Allah di waktu sunyi.
Sehingga bercucuran air matanya.
Hadis tersebut kita bisa.
Merenungkannya. Mas, gimana tadi?
Alhamdulillah. Oh iya, Mas. Ini.
Ini ada surat dari Bapak.
Sakit apa ibu ya? Ibu.
Sakit apa, Mas?
Terus kapan Mas mau pulang ke kampung?
Ya harus secepatnya.
Takut ibu kenapa-kenapa.
Kayaknya saya nggak bisa ikut deh, Mas.
Denny mana belum sembuh betul lagi.
Kamu nggak usah ikut, nggak apa-apa.
Kamu jaga Dini aja di sini.
Saya nengokin ibu sendiri aja.
Itu kan si Rangga.
Wah, bakal banyak bencana lagi nih.
Doa kita rupanya dikabulkan Allah.
Rangga sudah kembali ke jalan yang benar.
Malah kata istrinya.
Yang sering berkirim surat pada ibu.
Di tempat tinggal barunya Rangga.
Dikenal sebagai kiai atau ustadz.
Selama ini kampung kita aman-aman aja.
Nggak pernah kedengeran ada pencurian.
Baru satu hari ini.
Rangga datang udah bikin masalah.
rangga mesti diajak

Wah, ada apa ini? Kelihatannya kok rame banget.
Harus diberi pelajaran. Kita nggak boleh diam.
Dan gak berbuat apa-apa.
Kita hajar Rangga. Hajar aja.
Tunggu, tunggu sebentar.
Kita jangan main hakim sendiri.
Dan kita jangan asal tuduh.
Gimana kalau pelakunya bukan Rangga?
Lo kalau mau belain,
Belain orang yang benar.
Jangan penjahat lo belain.
bisa penjahat dibelain
Penjahat dibelain. Betul. Kamu mau kampung kita diacak-acak kayak dulu lagi?
Malam ini kita harus ke rumah Rangga.
Dia harus kembaliin motor curiannya.
Kita harus bilang orang.
Pokoknya kita aja Rangga. Ayo, sekarang kita berangkat. Ayo.
Pak.
Malam ini mereka akan datang ke sini.
Kok mereka menuduh begitu?
Rangga kan di rumah.
Dia tidak ke mana-mana kok.
Supaya Rangga dilindungi.
Kalau gitu saya saja yang lapor polisi.
Oh iya.
Ya, terima kasih.
Enak.
Bagaimana kalau kamu menghindar dulu?
Sebagian warga masih menaruh dendam sama kamu.
Apalagi kalau dengar cerita dari Dimas.
Katanya warga itu sangat emosional.
Bapak khawatir keamanan kamu, Nak.
Bapak dan Ibu tenang aja.
Semua harus berpasrah sama Allah.
Dan Rangga tidak akan lari ke mana-mana.
Karena yang namanya umur, jodoh, dan harta itu merupakan.
Dan Rangga tidak takut sama siapa pun.
Rangga hanya takut sama Allah, Pak.
Kalau toh memang Rangga harus meninggal.
Karena itu merupakan hak Allah.
Kemarahan mereka sudah nggak tertahan.
Kembaliin motor yang kamu curi, Rangga.
Masalah.
Tenang, Pak, Bu.
Rangga akan menjelaskan sama mereka.
Bapak dan Ibu tenang aja.
Sadarkanlah mereka ya Allah.
Ada apa kalian datang ke sini?
Ah, nggak usah pura-pura kamu, Rangga.
Tenang dulu, Pak.
Tunggu penjelasan saya.
tenang ya pak
Kalau kalian masih membenci saya.
Karena kesalahan saya masa lalu.
Tapi saya benar-benar tidak mencuri.
Polisi. Dan sekarang sudah mendekam.
Ayo, kalian bubar semua. Bubar, bubar. Ayo bubar.